Pemerintah Kota Palangkaraya menetapkan status tanggap darurat kebakaran hutan dan lahan.
Seiring dengan peningkatan kasus karhutla yang terus meluas di wilayah tersebut.
Bergabung bersama kami sore ini ada PLT Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kota Palangkaraya, Kalimantan.
Tengah. Ada Pak Alman Parluhutan Pakpahan, selamat sore.
Kok.
Salam sehat, Pak Alman.
Salam sehat.
Baik, kami minta dari Anda situasi kondisi terbaru seperti apa Kota Palangkaraya. Silakan, Pak.
Baik, terima kasih.
Situasi terkini Kota Palangkaraya ya hingga pukul.
Memang kualitas udara sangat buruk, ya, sangat tidak sehat.
Nah, diakibatkan oleh titik-titik api yang masih bertambah.
Dan titik api yang masih belum tuntas untuk dipadamkan.
Karena kalau sudah ada titik api, itu sampai tuntas pemadamannya dibutuhkan personil di lapangan itu sampai 7 kali pemadaman.
Nah, yang ada sekarang asap masih muncul.
Karena kalau sudah gambutnya terbakar sampai ke bawah,
Di atas dipadamkan.
Itu pasti menimbulkan asap.
Baik, kalau saya minta datanya hingga sore ini sudah berapa terpantau ya Pak ya?
Titik atau spot titik api atau titik panas di Kalimantan Tengah.
Apakah masih sekitar 23 ribu lebih, Pak Alman?
Kalau Kota Palangkaraya ya.
Yang terbakar ya, sudah 654,62 hektare di 4 kecamatan.
Kecamatan Pahandut, Pekan Raya, Sabangau, dan Bukit Batu.
Baik, ada upaya pemadaman hingga kini ya Pak ya.
Tujuh kali personel melakukan pemadaman setiap harinya, Pak Alman.
Tapi kendala apa yang dialami oleh petugas dan juga tim di lapangan?
Ya, makasih. Kita berelaborasi dengan TNI.

Ya, kayak Manggala Agni, Satpol PP.
Terus relawan-relawan yang kita rekrut ini jumlahnya sampai 100 orang.
Yang terbagi dalam 7 tim.
Jadi satu tim ini bisa mengawaki 5 sampai 7 orang.
Nah, yang saya tadi.
Untuk memadamkan api itu sampai disebut tuntas.
Itu sampai
Ke titik yang sama. Itu maksud saya tadi.
Nah, kalau pemadaman setiap hari.
Begitu di titik A.
Kita beroperasi untuk memadamkan.
Itu diatasi, di titik C muncul api.
Nah, seperti itu.
Nah, kita membuat suatu.
Kita mengutamakan penyelamatan dulu.
Titik titik api yang dekat dekat kompleks.
Pemukiman seperti itu.
Kalau saya tangkap ya Pak Alman ya.
Peningkatan tren hotspot titik api ini berbanding lurus ya.
Dengan luasan kejadian karhutla yang terjadi di Kota Palangkaraya, Pak Alman?
Kebetulan Palangkaraya ini kan punya.
Geografis yang agak.
Beda dengan daerah lain.
Banyak lahan-lahan yang.
Atau lahan-lahan yang masih.
Jadi lahan-lahan yang
Untuk pertumbuhan ekonomi.
Masih banyak lahan-lahan yang
Masih belum di.
Saya akan seperti itu.
Nah, ini menjadi sumber-sumber potensi.
Belum lagi memang.
Di dalam membersihkan.
Atau merawat lahan.
Nah, seperti itu.
Langkah pemerintah setempat.
Kasus kebakaran hutan lahan.
Di Palangkaraya khususnya.
Darurat sudah diberlakukan.
Penanggulangan dengan mitigasi. Nah.
Lahan-lahan yang belum terbakar atau lahan-lahan yang dekat-dekat dengan.
atau lahan lahan yang
Hal seperti ini.
Parit atau drainase.
Pembatas di lahan masing-masing.
Mengupayakan agar masyarakat.
Pemilik lahan itu.
Apakah itu perusahaan.
Membuat sumur bor.
Pencegahan kebakaran ini.
Laporan ada titik ahli.
Segera turun ke lapangan.
Itu yang kita lakukan sekarang.
Baik, kita harapkan.
Karhutla di Kalimantan Tengah.
Bisa menurun ya Pak ya.
Parluhutan Pakpahan.
PLT Kepala BPBD Kota Palangkaraya.
Bersama kami di Newsroom.